Ya, pemirsa, saat ini kami sudah di sebuah restoran yang sangat spesial dan ini adalah chefnya.
Nah, Le Petit Chef artinya adalah koki kecil.
Nah, ini adalah koki terkecil di Indonesia. Sekecil apa? Mari kita lihat bersama.
Makan bersama sang koki ini hanya bisa dihadiri tidak lebih dari 12 orang setiap sesi.
Konsep Le Petit Chef adalah mengikuti jejak ekspedisi Marco Polo di jalur sutra.
Ditemani seorang host atau pemandu acara, tamu diajak menjelajah dan disambut dengan bahasa lokal di setiap tempat yang dikunjungi.
Perjalanan ini diiringi dengan musik, alat peraga, dan tentunya hidangan lezat.
Setelah bertolak dari Perancis, negara asal sang penjelajah, tamu akan menuju ke Asia, yakni India dan Himalaya.
Setiap tamu akan menjajal cita rasa khas setiap negara.
Jadi ini kita sedang mencoba lemon sorbet.
Ini adalah salah satu makanan yang lumayan khas di Himalaya.
Sekarang kita di Himalaya ini sedikit dikasih manis, jadi nggak terlalu enak nanti untuk makan yang makanan-makanan berat.
Setiap hari tersedia 4 sesi, terdiri dari makan siang dan malam.
Le Petit Chef akan berada di Jakarta hingga 27 September.
Le Petit Chef akan berada di Jakarta hingga 27 Desember 2019.
Namun, reservasi sudah penuh dan pihak hotel menambahkan satu sesi lagi di sore hari.
Untuk memenuhi permintaan para pecinta kuliner.
Makanannya enak, terus penyajiannya juga unik, sama bisa belajar untuk sejarah juga.
Wah, enak sekali.
Tekniknya ini bagus sekali, tante baru pernah lihat ini.
Food is good, fantastic.
Actually presentationnya juga keren-keren dan sesuai dengan negaranya masing-masing.
Tamu dapat memilih 4 paket menu dari harga 1,4 juta hingga 2,4 juta rupiah.
Cukup mahal memang.
Namun, tamu tidak usah berkeliling dunia.
Cukup duduk di meja makan untuk mencicipi hidangan mancanegara.
Le Petit Chef pertama kali dihadirkan di Belgia pada 2015 oleh studio School Mapping.
Idenya adalah mengawinkan sesi makan fine dining dengan teknologi video mapping yang menampilkan video berkarakter koki mini.
Sejak itu, tim telah berkeliling ke berbagai negara, membawakan cerita yang berbeda-beda.
Nah, sekarang sudah waktunya saya mencoba.
Ini saffronnya terasa sekali dan memang Anda harus mencoba soalnya ini experience-nya bukan hanya menikmati hidangan yang enak.
Dan tentunya kita juga bisa melihat ada teknologi dan juga sejarah yang dipadukan.
Ini sebuah art, sebuah show yang bisa kita nikmati dengan keluarga.